Ganteng, ya kan? Kulitnya kuning langsat. Kagak ada, bagus juga sama. Kalau enak. Enak aja. Ya Allah. Enak buat gua. Gua. Enak buat gua, enak aja. Gua. La ilaha illallah. Ya lu kata gua malah gua permen kocek apa? Pan, pan. Apa lu? Rambut kuning, baju kuning, udah kayak orang jarang gosok gigi seminggu lu. Bau.
Daripada lo sakit kuning, ha? Rambut lo tuh, rambut lo kayak rumput gajah.
Gimana ya?
Rasain, rasain.
Udak, udak.
Mana lo? Gua kayak dikejar kontainer nih. Iya.
Iya,
Jadi adeknya Ahmad Albar, adeknya abangnya.
Nah, diri gantian ya.
Tapi yang cakep ya Mamela.
Ribut amat dah.
Romana pada mengkerut begitu.
Jadi keriba kayak gini.
Pada senang ya sama rambutnya.
Enggak sih, tapi hancur.
Udah sana deh semuanya.
Ada yang mau terima kasih sekali.
Apa lu lihat-lihat?
Ya.
Ujung-ujung.
Ujung-ujungnya mah ini pembokat lagi dah.
Yur, yur, yur.
Rambut tuh udah kayak pulang lenong lu.
Udah kayak gulali.
Kecil-kecil.
Gua lo.
Rambut lo yang jelek.
Rambut lo yang aut-autan.
Rambut lu jelek banget.
Gak suka ya?
Nggak terima ya?
Berarti rambutnya jelek kan?
Emang dasar lo.
Gak pernah menghargai hasil karya orang lain.
Waduh, mana ini gua
Ya, aduh, cinta rezeki ya.
Tapi bodo amat ah.
Mendingan gue nafkah gue aja dah.
Habis rambut gue juga jelek kayak begini.
Ella, Ella, Burnas Kopen. Artinya, kenapa Ella menangis? Sini, sini.
Duduk, duduk, duduk, duduk sini. Ah, duduk. Aduh, jangan nangis, Ella.
Ella, kenapa menangis? Ella sedih, Bo. Sedih. Orang pada nggak suka sama rambut yang Ella bikinin di
Waduh, Batu Nangka lagi ngapain itu?
Waduh, lagi pada main kasih-kasihan.
Ella mau permen karet?
Rambo, rambutan Bogor.
Main dampu angguran lu.
Eh, Ella. Rosodan, apaan sih lu kata?
Ujuk busrak dah di dari situ.
Si Rambo itu orang kurang separoh.
Enakan yang kurang daripada yang lebih.
Enakan gigi lebih.
Kalau makan tahu gak dikunyah gasik hancur, tau gak?
Nih, mendingan begini nih ya.
Nih, gue kasih pendapat.
Kalau orang sedang bersedih.
Itu harusnya kudu dihibur.
Sebenarnya apa sih yang ada di dalam benakmu itu?
Gino, Ella kan nyender sama Rambo, kenapa ditarik ke situ?
Ella sini aja lah ya.
Sedih tangan Rambo Ella aman.
Company nggak berani sama Ella.
kok gue dibetul
Kan tadi gue udah bilang.
Si Rambo itu orang setengah.
Ojir setengah lagi.
Jangan mau, mendingan sama Bang Gino.
Udah ketahuan kan orangnya juga.
Bagus juga sama.
Kalau enak.
Bang Gino jahat. Lah, lah.
Dengerin lah, dengerin.
Ini kata.
Hati dari.
Berarti Bang Gino mau dong rambutnya Ella benerin.
Ya, gila lu mah ya. Pokoknya terserah lu dah rambut gua.
Lu mau apain kek? Lu mau apain kalau mek-mek kek? Yang penting trend.
Udah, jangan pakai nangis. Cap, cap, cap, cap, cap.
Bapak baik banget. Tapi kok pala bapak kayak batok kelapa ya?
Buset dah. Yang ini belum tumbuh. Namanya juga bocah.
Pak Gino kudu bersyukur.
Masuk salon Elan rambut Bapak bakalan rata tumbuhnya, nggak botok.
Wah, lu mau ngerebus ubi apa?
Emang begini, Pak, norak banget sih.
Lu main kelepak-kelepak di sini dong.
Biarin ini sekalian bibirnya biar kagak maju mulu, Pak.
Tenang ya, Pak.

Udah matang, cepetan.
Apa ya? Tuh rambut lu udah kayak Arbanat begini.
Ya, lu ngapa sih rambutnya dimerah-merah begini, ha?
Hah? Salon Ella.
Aduh, buset dah.
Tuh si pembokat bener-bener dah anak gua dibikin.
Lu ya Allah, bener-bener begini.
Model apaan sih ini, hah?
Ah, lu ngetren sok tau lu.
Sekarang lu mendingan pulang.
Mak lu mau bikin perhitungan sama si Ella.
Tante Ma, jangan sakitin Mama Ella.
Eh, lu anak kecil.
Ah, sok tau.
Cocok kan, Pak?
Seperti hati Bapak sama Ella birunya.
Lu Mia tega banget lah.
Rambut gua udah kayak rumput laut.
Ya, jadi begini.
Pak, ini Fendi.
Rambutnya udah kayak serang tawon.
Aduh, Be, lu model apa sih, Be?
Laki gua anyut banget ya.
Lo seneng ya?
Rambutnya udah kayak tawon.